FIFA dikabarkan menjatuhkan sanksi pada 4 klub Liga Indonesia.
Kabar ini didapat melalui database FIFA yang mencantumkan klub-klub dunia yang terkena hukuman.
Sanksi FIFA dalam bentuk larangan melakukan transfer pemain dalam 3 periode.
Pembaruan database ini terkait larangan pendaftaran per 26 Januari 2024.
Keempat klub Liga Indonesia yang juga tercantum namanya adalah Persija Jakarta, Bekle.
Persiraja Banda Aceh, Persikab Kabupaten Bandung, dan Sada Sumut FC.
Belum diketahui apa yang jadi alasan dijatuhkan hukuman ini.
PSSI pun belum mendapat informasi resmi dari FIFA.
Diakui anggota Exco PSSI Arya Sinulingga hingga Senin malam.
PSSI belum mendapat surat resmi dari FIFA.
Kabarnya surat FIFA langsung dikirim ke pihak klub tanpa tembusan ke PSSI.
Hingga kini PSSI masih
Menunggu kabar dari FIFA.
Itu kami kan belum dapat emailnya.
Jadi kami belum bisa tanggapi gitu.
Karena katanya itu langsung dikasih ke klub-klub.